Sampai kilometer 50 dengan progres 91,94 dan dapat dimanfaatkan secara fungsional Lebaran.
Selain itu Bapak sekalian, di Pulau Jawa ini di depannya rest area kami lakukan pelebaran.
Sehingga kalau ada antri di masuk ke rest area tidak tersendat.
Tapi bisa melalui pelebaran yang insya Allah H-7 sudah akan bisa kita selesaikan semua.
Sepanjang Cipali, sepanjang jalur tol di Pulau Jawa.
Kemudian di Pulau Sumatera, ruas jalan nasional yang siap digunakan sepanjang 7.919 km.
Lintas Barat 2.562, kondisi mantapnya 97%.
jalan lintas timur tiga sembilan ratus sembilan belas
Km, kondisi mantapnya 90%, 95%.
Dan lintas tengah 2.338 km, mantapnya 93%.
Tol Trans Sumatera yang operasional sepanjang 700.
Dengan tempat istirahat dan pelayanannya, tempat istirahat dan pelayanan 27 rest area yang seperti kami laporkan tadi.
Kalau penambahan ruas yang operasional belum.
Ada pada tahun 2023 ini.
Tapi untuk fungsional.
Kuala Tanjung Tebing Tinggi.
Segmen Tebing Tinggi Indrapura.
Dengan segmen dan segmen Dolok Merawan.
Kemudian segmen ruas Sigli Banda Aceh.
Seksi 5 dan 6.
Blang Bintang Baitussalam.
Ini sudah jadi tapi belum dioperasionalkan.

Binjai Langsa.
Stabat Jalan Proklamasi 7.
Dan Simpang Indralaya.
Seksi Simpang Indralaya.
Di Pulau Kalimantan.
Belum ada tambahan prasarananya.
Masih seperti yang tahun lalu.
Jadi dari lintas utara.
Tengah, dan Selatan.
Dengan kondisi mantap.
Jadi masih banyak yang rusak.
Dan Pulau Sulawesi.
Jalan nasional yang siap digunakan.
Sepanjang 5.400 km.
Lintas tengah 1.415 km.
Dan jalan lintas timurnya 1.820 km.
Sedangkan jalan tolnya juga belum ada penambahan.
Demikian Bapak yang dapat.